Kereta api Argo Parahyangan anjlok 40 meter menjelang stasiun Bandung Rabu pagi.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa itu.
Sementara di Cianjur, sebuah minibus jasa pengiriman uang Rabu sore menabrak bus dari arah berlawanan.
Pengemudi minibus terluka dilarikan ke Rumah Sakit Umum Cianjur.
Kereta api Argo Parahyangan anjlok saat sedang melaju pelan menuju stasiun Bandung.
Tiga unit gerbong kereta yang mengangkut 475 penumpang dari Jakarta ini keluar dari rel.
Meski tidak menyebabkan penumpang terluka, peristiwa anjloknya kereta Argo Parahyangan.
Dengan nomor perjalanan KA 20 ini tidak berimbas terhadap terganggunya jadwal keberangkatan dan kedatangan kereta lain di Stasiun Bandung.
Pihak PT KAI Daob 2 Bandung masih mengusut penyebab anjloknya kereta tersebut.
Adapun penyebab dari anjlokan tersebut.
Saat ini tim kami sedang melakukan pemeriksaan dan pengusutan lebih lanjut.
Saat ini kami belum bisa memberikan keterangan tentang apa yang menjadi penyebab terjadinya anjlokan tersebut.
Penumpang semuanya dalam kondisi aman, dalam kondisi tidak ada yang mengalami luka.
Sementara di Cianjur, sebuah minibus jasa pengiriman uang menabrak bus jurusan Bandung Sukabumi dari arah berlawanan pada Rabu sore.
Kecelakaan yang terjadi di Jalan Raya Bangbayan, Cianjur, Sukabumi ini.
Mengakibatkan pengemudi dan kernet minibus terluka akibat terjepit badan mobil.
Menurut warga, sebelumnya minibus melaju dengan kecepatan tinggi dari arah Sukabumi menuju Cianjur.
Minibus kemudian hendak mendahului sepeda motor.
Namun karena minibus terlalu ke kanan, dari arah berlawanan datang bus yang sedang melaju dengan kecepatan sedang dan langsung menabrak minibus.
Akibat kejadian ini, sopir serta kernet langsung dilarikan ke RSUD Cianjur.
Tim Liputan, Transmedia.